Ranti, ikut suami kamu sana, urusin dia.
Ya udah, aku juga mau istirahat dulu ya, mah. Aku capek banget.
Kau temenin mama ya.
Ri, itu perut kamu makin besar.
Jangan sampai Andi tahu kalau kamu hamil.
Besok saya akan bicara sama orang tua kamu soal ini.
Tidak akan bisa ditaklukkan dengan main kasar.
Aku harus pintar memainkan keadaan.
Membuat Haris berhutang budi sama aku.
Pelan-pelan, Haris akan memaafkan semua kesalahan aku dan kembali ke dalam pelukanku.
Ini ke mana?
Apa belum pulang?
Udah malam kayak gini belum pulang.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar.
Gak aktif lagi.
Dia bilang dia mau ke rumah.
Mamanya.
Mungkin belum balik.
Udah gue mandi dulu deh.
Riri taruh handuk di mana?
Karin udah tahu kalau kamu mengandung anak aku.
Kok bisa tahu?
Aku juga gak tahu.
Dia nggak ngejelasin sama aku.
Terus kita harus gimana?
Dia udah bilang sama aku sih.
Kalau dia tidak akan mengasih tahu Andi.
Dia udah janji sih sama aku.
Tapi aku juga akan terus awasin dia.
Kayaknya aku akan pergi dari sini.
Sebelum perut aku semakin besar.
Kamu mau pergi ke mana?
Ani udah pulang.
Andi menemukan foto USG itu.
Aku emang bodoh.
Kenapa aku nyimpen foto itu di kamar?
USG pasiennya dosen aku.
Aku simpan karena.
Andi sudah lihat hasil USG Riri.
Aku pengen punya anak nih.
Aku pengen banget punya anak.
Makanya aku simpen USG USG ini.
Sekedar untuk menghayal aja.
Riri bisa menutupi kenyataan kehamilannya.
Andai aja aku punya anak dari kamu.
Aku nggak bisa ngewujudin itu.
Aku nggak bisa kasih keturunan.
Sama kamu.
Kalau kamu menikah dengan orang lain.
Kamu bisa punya anak, Ri.
Kamu bisa mewujudkan apa yang kamu mau.
Kalau sama aku.
Aku gak bisa mewujudkan apa yang kamu mau.
Dan kalau kamu minta cerai sama aku.
Kamu jangan ngomong kayak gitu ya.
Aku gak seharusnya bersikap seperti ini.
Maafin semua kebohongan.
Haris pasti sedang nguping pembicaranya Riri sama Andi.
Apa yang terjadi sama mereka ya?
Aku jadi penasaran.
Kenapa akhir-akhir ini aku ngerasa.
Tanti baik-baik aja.
Ya.
Seperti orang gila.
Pada ke mana sih?
Aku alhamdulillah sehat.
Kamu juga kelihatannya udah lebih baik, Tanti.
Tanti membaik, mah.
Dan sepertinya nggak perlu dibawa keluar kota lagi.
Aku nggak mau keluar kota.
Kamu gak usah khawatir, sayang.
Kamu gak usah keluar kota kok.
Mama gak akan pisahin kamu dari suami kamu.
Ikut suami kamu sana.
Ya udah, aku juga mau istirahat dulu ya, Ma.
Aku capek banget.
Kau temenin mama ya.
Itu perut kamu makin besar.
Jangan sampai Andi tahu kalau kamu hamil.
Besok saya akan bicara sama orang tua kamu soal ini.